Hey, Cat. Nggak usah dipaksa untuk bicara atau bergerak ya.
Nanti ada dokter yang bantu kamu untuk terapi.

Sih, Ma? Papa ya? Ma, di loudspeaker aja biar aku yang ngomong sama papa.
Kamu tadi bilang siapa yang halusinasi?
Ini mama udah loudspeaker, sayang.
Baik, baik, Pak. Aku baik-baik aja.
Din, tadi papa dengar mama nyebut halusinasi.
Siapa yang halusinasi? Din?
Oh gini Pak, Rena tuh cerita sama teman barunya yang ada di sekolah.
Dan temennya tuh kalau nggak salah, ha lupa.
Oh, Rena udah sekolah?
Iya, Pak, udah masuk sekolah kemarin, udah kelas 1 SD.
Eh, tapi maaf ya, Pak, aku baru ngabarin Papa.
Syukurlah Andin gak bilang yang sejujurnya.
Din, Rena sekarang sekolah di mana, Din?
Papa boleh main ke sana nggak?
Boleh dong, Pa, masa nggak boleh, Pa?
Tapi Pak, aku tutup telepon dulu ya, soalnya aku harus siap-siap, Rena juga harus sekolah.
Aku harus mandiin askara dulu segala macam dan aku harus berangkat kerja juga, Pa.
Nanti kita sambung lagi ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh

Mah, kita ke sekolah Rena yang baru yuk.
Maaf, Pak, aku kayaknya nggak bisa ikut deh.

Papa ke sana aja sendiri ya, gak apa-apa kan?
Aku udah janji sama Elsa soalnya.
Enggak sih, Elsa gak ada apa-apa.
Aku cuma udah niat mau quality time sama Elsa.

Sejak dia keluar aku belum ngajakin dia ke salon senang-senang.
Nanti kalau aku batalin, apalagi kalau alasannya karena Rena.
Masih ngambek dia.
Ya udah gak apa-apa, kamu temenin Elsa ya.
Aku kalau gitu siap-siap ke sekolah Rena ya.
Kamu gak usah naik mobil, naik taksi aja ya.
Biar gak capek, nanti aku khawatir malah.
Bagaimana update dari yang kamu dapatkan soal Ibu Catherine dan kecelakaan itu membuatnya shock?
Iya, Pak, pastinya.
Tapi saat ini saya juga masih akan balik ke rumah sakit untuk mengetahui dari keadaan Catherine sendiri.
Dan juga saya sudah bawa.
Bola-bola pa untuk ya.
Siapa tahu dengan bola-bola ini juga bisa membuat motoriknya masih berjalan dengan baik.
Dan juga membuat dia sehat kembali.
Ya, semoga kita berdoa yang terbaik untuk Catherine, Pak.
Tapi sejak kapan kamu tahu harus pakai terapis bola-bola ini?
Kamu belajar tentang kedokteran juga?
Tadi saya hanya iseng-iseng saja, Pak.
Lalu polisi bagaimana?
Maksudnya datang ke rumah sakit, Pak?
Ya, apakah sudah datang ke sana?
Kalau setahu saya sepertinya belum, Pak.
Karena juga dari Ibu Catherine kan belum bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Ya, sekarang saya juga masih mencari cara bagaimana supaya Ibu Andin ini mengerti.
Dan mau menerima untuk saya menjadi pengacaranya.
Bukannya sampai saat ini, kalau menurut saya ya.
Bu Andin masih menganggap Bapak sebagai musuhnya.
Ya, karena Bapak juga masih mengurus perkara soal hak asuh Reina, kan?
Karena saya sebagai pengacara Pak Nino.
Tapi sebenarnya kan saya.
Saya tidak berpihak kepada siapa pun.
Saya memilih ya siapa pun yang saya pilih.
Cuma mungkin Ibu Andin harus lebih paham dan.
Bisa mengerti akan hal itu.
Mah, sekarang aku diantar lagi.
Gimana kalau spesial hari ini Oma aja yang nganterin kamu sekolah?
Ada pesan dari.
Elsa.
Kamu masih izin sama Bu Andin kalau hari ini nggak kerja lagi?
Tapi besok aku udah mulai masuk kok.
Soalnya kan sekarang kondisi Catherine semakin membaik, Ma.
Alhamdulillah, Mama senang banget dengarnya, Ren.
Makasih ya, kamu udah ngizinin mama ke rumah sakit.
Jenguk Mbak Catherine sama kamu.
Lagian juga kemarin-kemarin itu bukannya aku nggak boleh, Ma.
Tapi kan kondisi Catherine.
tapi kan kondisi catherine waktu itu gak sebaik sekarang
Kalau nanti mama jenguk ke rumah sakit.
Terus ada keluarganya Mbak Catherine.
Mama mau langsung ngelamar Mbak Catherine buat kamu yo.
Dengan kondisi Catherine kayak gini.
Apa mama keberatan?
Ya enggak lah, Ren.
Masa mama keberatan?
Dan mama yakin.
Kalau cinta kamu yang besar itu.
Itu salah satu yang menyebabkan Mbak Catherine itu jadi sembuh.
Ren, nanti kalau kalian udah menikah nih.
Udah tinggalnya di sini aja.
Biar semuanya mama yang urus.
Dan juga Mbak Catherine.
Biar mama yang urus juga.
Pokoknya Mama siap sedia buat Mbak Catherine.
Catherine tinggal di sini juga.
Ya enggak, Ren.
Pokoknya apa pun yang menjadikan kamu bahagia.
Mama juga bahagia.
Yaudah kita berangkat, Ren.
Pokoknya mama udah gak sabar mau ketemu sama Mbak Catherine.
Mbak juga gak habis pikir loh.
Akhir-akhir ini banyak banget.
Lo pengen ketemu sama Mbak.
Kemarin Ricky, sekarang kamu.
Tanya langsung lah. Kenapa tanya sama Mbak?
Oke, kita lupain itu dulu.
Karena gue datang ke sini.
Mau kasih penawaran ke lo.
Sekarang gue lagi bujuk Nino.
Untuk ambil hak asuh Rena.
Lo tau kan?
Pengacara Nino itu.
Lo tahu sendiri kan kalau Pak Amar sudah beraksi pasti lo gak bakal menang.
Reputasinya lo tahu sendiri kan kayak gimana.
Soal gue suruh lo ke kantor Nino sebelum kecelakaan.
Aku pikir emang Mbak sama kayak dulu ya.
Mbak udah berubah sekarang.
Kalau kamu mau ngasih jebakan sama seekor harimau.
Lihat dulu dong jebakannya apa.
Kalau cuma ranting.
harimau itu masih bisa loncat
Harimau itu masih bisa loncat.
Terima kasih ya.
Bu Sarah nggak ikut?
Tadi ada janji sama Elsa tadi. Waduh.
Aduh, seneng banget tuh ya disamperin sama opanya di sekolah.
Pakai seragam SD. Tambah cantik dan dewasa.
Di sini seneng nggak sekolahnya?
Teman-temannya gimana? Baik-baik kan?
Aldi, Oma.
Dia nggak.
dia gak ada
Tidak.
Aku masuk dulu ya.
Ya udah, oke, salam salim sayang.
Baru saya mau bilang.
Pak Surya pasti bertanya-tanya Aldi itu siapa.
Jadi Rena tuh punya teman.
Nah, beberapa hari kemarin Rena tuh sempet agak kayak ketakutan karena Aldi tuh suka ngolok-ngolok Rena.
Meledek lah, Pak.
Namanya juga anak-anak.
Tapi ya sempat membuat Rena sedikit kayak ketakutan sih, Pak.
Tapi katanya sih udah baikan, jadi ya we'll see lah, Pak.
Oma pasti habis nganterin Rena ya?
Oh, itu Aldi.
Gitu tuh, Pak.
Ya, maksudnya kita juga nggak nyalahin sih.
Namanya juga anak-anak ya.
Cuman gimana ya?
Namanya juga anak anak.
Tapi menurut saya ada baiknya kita membiarkan Rena memecahkan masalahnya sendiri dulu.
Kalau nanti dia perlu bantuan kita semua, pasti dia akan ngomong.
Iya betul, saya setuju sih.
Ya, ini proses lah ya, Pak, ya.
Namanya juga masih baru, di sekolah baru, teman-teman baru, saling menyesuaikan.
Semoga ke depannya nanti mereka bisa jadi teman yang baik.
Jadi inget waktu kecil ada nggak, Pak?
Iya, biasanya begitu.
Emang udah musuhan tahu jadi baik.
Pak Surya ke sini tadi naik taksi.
kalau gitu saya hantarin pulang pak
Loh, Bu Rosa nggak nungguin Rena dulu?
Enggak, Pak. Jadi kesepakatan kita sekarang adalah drop dan jemput aja.
Lagi pula Andin juga udah nitipin bahwa Rena belajar untuk mandiri, Pak.
Oh, bagus sih, bagus.
Tapi nggak usah lah, nggak usah.
Monggo, monggo.
ilang sih enggak tapi memang panas sih
Thank you, Pak Surya.
Ini kenapa malah jadi Mbak Andin nyerang gue sih?
Malah gue di kick balik.
Terus sekarang PR banget deh buat gue.
Ngapain si Ricky datang ke Mbak Andin?
Mau mulai main rahasia-rahasian sama gue.
Pak, nanti depan kita belok kiri ya.
Saya ganti tujuan.
Mudah-mudahan Ricky ada di apartemennya.
Biar gue gak usah kontak.
Ntar dia malah kabur lagi.
Aduh, maaf ya, gara-gara mama jadi kamu gak bisa ke kantor dari pagi-pagi.
Kan aku pengen ngerawat mama dengan sepenuh hati.
Lagian kan yang aku punya sekarang cuma mama.
Ya ada Elsa juga sih.
Makasih banyak ya, sayang.
Ya, Ma, tenang aja.
Kalau soal masalah kantor, mama nggak usah khawatir.
Habis mandi tadi kok nggak kelihatan?
Emang kamu gak tahu?
Elsa kan udah pergi tadi.
Mama juga nggak tahu sih.
Tapi kayaknya mau ketemu temennya.
Dia pasti kangen lah.
Udah lama gak ketemu temen temennya kan?
Iya juga sih, tapi kok tumben gak ngomong.
Ya, mungkin nanti telepon.
Mama denger kalau Elsa itu.
Sekarang lagi dorong kamu supaya kasus hak asuhnya Rena diambil lagi ya.
Jadi mama udah tahu soal itu?
Karena aku juga mikir, mah.
Nggak bisa dipungkiri.
Ada masa di mana aku juga kangen, rindu sama Rena.
Dikasih ketemunya cuma kadang-kadang.
Tapi di satu sisi aku juga nggak mau terlalu.
Terlalu banyak nuntut.
Malah nanti bikin hubungan aku dengan Andin jadi jelek mah.
Menurut mama sebaiknya jangan.
Soalnya mama lihat hubungan kita sama Andin sekarang kan udah lebih baik.
Hubungan kamu sama Andin juga udah meredah, gak kayak dulu lagi.
Kamu juga kan diundang ke sekolahnya Rena.
Itu udah bagus banget loh, Noh.
Daripada kayak dulu.
Dulu kamu tuh gak dikasih ketemu kan?
Masuk akal, Ma.
Ya, aku juga kan belum mutusin apa apa.
Kita lihat nanti seperti apa.
Aku sih sempat kepikiran ya mungkin mau coba ngomong baik-baik sama Andin.
Siapa tahu dapat waktu lebih.
No, itu bagus.
Mama sih setuju.
Mungkin dengan cara itu lebih baik loh, Ano.
Kayak kemarin itu mama mendadakan ke rumahnya Andin.
Terus dikasih loh ketemu sama Rena.
Aduh, mama tuh seneng banget.
Ini benar-benar Andin tuh udah baik banget hubungannya sama kita.
Gak ada habis-habisnya, Elsa.
Aku udah berusaha ngejauhin dia dari Ricky.
Tapi kenapa sekarang sepertinya dia yang malah sering nemuin Ricky?
Kamu di mana sekarang?
Mama harus ketemu sama kamu.
Tolong kamu share loc ya.
Mama kenapa sih?
Kok tiba-tiba marah gak jelas gini?
Ini aku matiin dulu teleponnya ya.
Aku harus ke sana.
Aduh, ini mama kenapa sih?
Ngapain nanya gue ada di mana terus minta share loc?
Ini kalau sampai tahu gue ada di sini, mama pasti bakal marah banget sama gue.
Eh, tunggu deh.
Tapi kan mama gak tahu tujuan gue sebenarnya ke sini ngapain.
Mama pasti taunya kalau gue ke sini ketemu sama Ricky.
Untuk memperingati dia supaya jauh dari gue.
Kenapa ada Randy sih di sini?
Gue harus telepon Ricky sekarang.
Rick, gue ada di depan apartemen lo. Sekarang lo ketemu sama gue.
Sa, gue seneng banget ditelepon sama lo.
Itu juga ngangkatnya lama. Bahkan dicuekin.
Udah deh, Rik, gak usah banyak ngomong. Sekarang turun.
Buru-buru banget sih, Sa. Kangen ya?
Apaan sih? Cepetan gak? Ketemu sama gue di lobi.
Sekarang yang butuh gue apa lo?
Kalau lo yang butuh, lo aja yang ke sini.
Enggak, gue tunggu di lobi.
Lo yang butuh sama gue. Lo aja yang ke sini.
Rick, turun nggak? Kalau lu nggak mau turun, gue yang pergi.
Dengar gue ya.
Gue bakal sebarin hasil tes DNA Keisha.
Gue akan bikin perhitungan. Lo lihat aja nanti.
Kenapa harus nanti?
Kenapa nggak sekarang, Sa?
Gak ada, Sa.
Itu ada di gue.
Karena.
gak ada apa apa
Ke sini.
Kasih penawaran.
Penawaran apa? Sekarang gue.
Nino untuk ambil hak asuh Rena lagi.
Masa kecelakaan.
Sekarang masalah hak asuh Rena.
Aku gak bisa diam kayak gini.
Aku harus mulai bertindak.
Halo Pak Yuda.
Pak Yuda, kapan ada waktu bisa ketemu dengan saya?
Iya, tentang masalah hak asuh Rena.
Tentang masalah dulu yang diungkit kembali, Pak.
Oke, Pak. Terima kasih banyak.
Untuk ngadepin kamu apalagi tentang masalah Rena ya.
Tapi aku gak akan bisa diem aja.
Aku akan ngelakuin sesuatu.
Supaya kamu kalah.
Ya Allah, Sa.
Harusnya sekarang ini kamu itu hidup tenang.
Kenapa bikin masalah baru lagi, Nak?
Dibilangin berkali-kali stop berhubungan sama Ricky.
Tapi kenapa anak itu gak ada kapoknya?
Dan malah sekarang laporin.
nggak ada apa apa
Ke polisi.
Mama jadi sedih, Sa.
Mama ngerasa gagal menjadi orang tua.
Karena mama gak bisa bikin kamu jadi orang baik.
Posternya lucu banget.
Ini satu buat kamu, takutnya kamu lupa.
Makasih ya, sama-sama.
Kamu baik banget.
Anak-anak, perhatikan ya semuanya.
Miss mau bagi kalian menjadi beberapa kelompok.
Buat ngerjain tugas ya.
Semoga kita satu kelompok ya.
Kelompok yang pertama. Ya.
Kelompok yang ketiga. Gimana?
Kita sekelompok sama Aldi. Kenzi, Michelle dan
Kan kemarin juga udah baikan.
Dan kelompok yang terakhir ada.
Tapi Aldi masih kayak gitu.
Ya udah, gak apa-apa.
Nah, berhubung sebentar lagi jam istirahat,
Sesuai kelompoknya masing-masing ya.
Di, kita sekelompok sama anak yang manja.
Yang ke sekolah aja masih dianterin.
udah gak usah ribut

Nanti gak dibagi makanannya.
Nah.
Sudah jam istirahat.
Sekarang kalian boleh pindah tempat duduknya.
Sesuai kelompok masing-masing ya.
Aldi, makanan kamu mana?
Apa sih nanya-nanya?
Kepo banget sih.
Kok Reina keluar sih?
Gak izin lagi sama Miss.
Orang makin lama makin kurang ajar ya.
Ngancem-ngancem gue mau nyebar tes DNA nya Keisha.
Lo harus tenang ngadepin Ricky.
Ada saatnya lo akan balas dendam ke dia.
Mama ngapain di sini, Ma?
Kamu juga ngapain di sini?
Mama ngapain di sini, Ma?
Kamu juga ngapain di sini?
Ini apartemennya Ricky kan?
Udah berkali-kali mama bilang sama kamu.
Jangan ketemu lagi sama Ricky.
Stop berhubungan sama dia.
Ini nggak seperti apa yang mama bayangkan.
Yang Mama lihat itu adalah.
Sepertinya kamu bolak-balik nemuin Ricky.
Kamu mau apa sih, Sa?
Aku ke sini karena aku ada urusan sama Ricky.
Mama tau nggak?
Ricky ke kantornya Mbak Andin.
Kalau Mbak Andin sampai curiga gimana, Ma?
kamu peluar sama riki
Ke.
Angga.
anda punya ngamber terbilang

Gak usah dipaksa untuk bicara atau bergerak ya.
Nanti ada dokter yang bantu kamu untuk terapi.
Keisha dan Pak Chandra gak mungkin meninggal kan, Kak?
Udah dong, Kat.
Yang tenang ya.
Semoga kamu bisa nerima keadaan kamu saat ini.
Allah lebih sayang sama mereka.
Ini gak mungkin.
Kamu dipeluk Mbak Andin.
Gak mungkin kamu pergi secepat ini.
Kamu masih kecil.
kamu masih kecil
Jangan paksa kondisi fisik kamu untuk berbicara.
Ya, itu nggak baik.
Dan Pak Chandra.
Harus kehilangan anak dan ayahnya.
Jangan paksa untuk berpikir.
Satu hal yang harus kamu ketahui juga.
Nino, mereka semua udah ikhlas.
Jadi nggak ada gunanya kamu seperti ini deh, ya.
Jangan terlalu banyak berpikir.
Sekarang kondisi fisik kamu nomor satu.
Pulih dulu baru kamu bisa pikir semuanya.
Catherine, kamu tenang.
Ya.
Kita juga semuanya pengen kamu tuh cepat sembuh, cepat pulang ke rumah.
Umur panjang.
Lihat itu siapa yang datang.
Yang selalu mensupport kamu ada datang ke sini.
Paket apa kabar?
Ini tante datang lagi.
Tante seneng banget lihat Mbak Cat udah sadar.
Oh ya, pas masih belum sadar kamu ingatkan deh.
Siapa yang nemenin kamu nih?
Pangeran yang ada di sini.
Jadi mengganggu kalian yo.
Enggak, tante.
Ini Catherine kan masih ada pengaruh obat dari dokter juga.
Jadi agak sedikit ngantuk mungkin.
Ya, tapi wajar kok tante reaksinya kayak gini.
Lukanya diplester.
Biar cepat sembuh.
Aku gak apa-apa kok.
Ini plasternya ada obatnya.
Aku pakein ya.
Ini plasternya bawa aja.
Kayaknya nggak mau temenan sama aku.
Kamu kenapa sih selalu aja cari gara-gara?
Dan melibatkan Elsa.
Tante tenang dulu ya.
Gimana kalau misalnya kita ngobrol di dalam aja?
Takut gak enak sama tetangga.
Dari mana awal mula permasalahan ini.
Kan Elsa sendiri, Tante.
Yang menjauhkan saya dari anak kandung saya sendiri.
Kalau aja Elsa nggak menjauhkan saya dari anak kandung saya sendiri.
Dan membiarkan orang-orang tahu kalau saya ayah kandung dari Keisha.
Mungkin sampai sekarang saya bahagia sama Keisha.
Tapi nyatanya sekarang apa?
Keisha udah gak ada.
Dan kalau aja dulu kalian ngizinin saya buat ngerawat Keisha.
Mungkin sekarang Keisha masih ada.
Ini bener-bener keterlaluan ya.
Gue tanya sama lo ya.
Lo datang ke kantornya Mbak Andin supaya Mbak Andin curiga.
Kamu emang sengaja kan?
Kamu sengaja mau ngerusak rumah tangganya Elsa sama Nino.
Makanya kamu mau tunjukin sama semua orang.
Supaya mereka punya pikiran bahwa kamu itu adalah selingkuhannya Elsa.
Buat apa, Tante?
Buat apa saya nunjukin ke orang-orang kalau saya pernah selingkuh sama Elsa?
Karena saya tahu.
Ya walaupun ya.
Elsa pernah punya anak dari saya.
Jaga mulut lo ya, Rick.
Kalau lo pernah punya anak dari gue.
jangan pernah coba macem macem sama elsa
Jangan pernah coba macam-macam sama Elsa.
Atau saya yang akan bertindak.
Kenapa tidak ada respon dari saudara Elnino Prasetya pada surat panggilan pertama?
Sudah, sekarang gini aja.
Saya perintahkan pada Anda untuk ke rumahnya saudara Elnino Prasetya.
Saya segera akan ke tempat Pak El Nino Prasetya.
Joana, itu kan Aldi.
Gimana? Kayaknya kaki dia lagi sakit deh.
gua sampai lan
senangnya masih sakit
bisa sampai lagi yuk
Gitu.
Kan Aldi teman kita juga.
Dasternya belum.
kok belas tempadanya di tapak
Aku.
Aku mau bantuin kamu.
Kok kamu maksa sih?
Kamu mau Reina bantuin malah marah-marah.
Ya terserah aku dong.
Tuh aku udah tempel.
Joana sama Aldi jangan berantem lagi.
Terima kasih malah pergi.
Ya gak apa-apa, Joana.
Yuk kita ke depan.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Pak.
Saya datang ke sini untuk mengantar surat panggilan kedua.
Kenapa Bapak tidak datang pada saat panggilan pertama?
Saya sama sekali nggak tahu kalau ada surat panggilan.
Ini panggilan kedua.
Kami sudah mengirim surat panggilan.
Karena tuntutan Ibu Elsa, istri Bapak sendiri.

Benar-benar nggak tahu kalau ada surat panggilan dan.
Saya juga nggak tahu kalau ada tuntutan di.